Ya, kini kami akan hadirkan kembali situasi terkini begitu dari lokasi tempat unjuk rasa.
Karena para pengemudi taksi konvensional yang menuntut atau memprotes keberadaan taksi berbasis aplikasi online ini.
Berpusat kali ini di gedung DPR MPR.
Gambar yang kami ambil dari udara ini memperlihatkan situasi jalan tol di kawasan Senayan.
Di sebelah atau di depan gedung DPR MPR kita lihat ada taksi berbaris di sana.
Itu adalah jalan di luar tol atau jalan arteri, tempat di mana mereka memarkirkan kendaraan mereka.
Mulai dari depan pintu gedung DPR RI hingga bermeter-meter, bahkan beratus-ratus meter.
Mereka memblokir jalan yang harusnya bisa digunakan oleh para pengendara ini.
Kita lihat itu adalah di samping kanan, di kanan layar Anda adalah.
Gedung DPR RI atau gedung DPR MPR, di situ berpusat aksi unjuk rasa yang bukan pertama kali ini dilakukan.
Karena ini adalah aksi yang kesekian kalinya.
Sekali lagi mereka menuntut keberadaan taksi berbasis aplikasi yang selama ini dinilai oleh mereka.
Merugikan mereka karena taksi konvensional harus mengikuti aturan yang sangat ketat dari Kementerian Perhubungan.
Sementara taksi berbasis aplikasi dinilai.

Memang tidak mengikuti sejumlah aturan yang ada.